Timnas Kriket Putri U19 Indonesia akan tampil di Piala Dunia Kriket T20 Under 19 di Afrika Selatan 2023 mendatang.
Indonesia juga terpilih menjadi salah satu dari 13 negara yang kedatangan trofi Piala Dunia Kriket T20 yang digelar di Australia Oktober nanti.
Timnas Kriket U19 Putri Indonesia lolos ke Piala Dunia U19 setelah melalui babak kualifikasi yang digelar di Bali pada bulan Juli 2022 lalu. Rock Another solid
Di final, Wesika Ratna Dewi dan juga kawan-kawan menang atas Papua Nugini dengan skor akhir 2-1.
Baru pertama kali diadakan, Piala Dunia Kriket T20 Under 19 ini akan diikuti 18 negara dan akan digelar di Afrika Selatan tahun 2023 mendatang.
Di event ini, Timnas Indonesia ditargetkan dapat menembus babak delapan besar.
Untuk mempromosikan olahraga kriket, Indonesia juga terpilih menjadi salah satu negara yang kedatangan trofi Piala Dunia Kriket T20.
Di Australia Oktober tahun ini.
Selama ini kriket sudah mulai berkembang pesat di tanah air dan dipertandingkan di dua PON terakhir di Jawa Barat dan Papua.
Jadi kita bisa lolos ke South Africa ini artinya Indonesia udah lebih berkembang daripada sebelumnya.
Dan saya juga lihat peminat kriket juga udah semakin banyak dan kriket di Indonesia juga sudah semakin meluas.
Apalagi di Bali, tempat kita TC juga sudah banyak.
Jadi menurut saya kriket di Indonesia bakalan berkembang pesat.